Sepasang suami istri di Kabupaten Kampar Riau menjadi korban keganasan seekor beruang.
Sang istri tewas sementara suaminya dilarikan ke rumah sakit karena mengalami luka parah.
Saruli, warga Desa Teluk Paman, Kecamatan Kampar Kiri, Kabupaten Kampar Riau,
Harus menjalani perawatan di unit gawat darurat Rumah Sakit Umum Daerah Arifin Ahmad, Kota Pekanbaru.
Ia mengalami luka cukup serius pada bagian wajah dan dada setelah diserang seekor beruang liar.
Kejadian berawal saat Saruli dan istrinya pulang dari menyadap karet di kebun miliknya.
Tiba-tiba pasangan suami istri ini bertemu dengan seekor beruang dan menyerang keduanya.
Warga yang melihat berusaha menolong dan mengusir beruang.
Karena mengalami luka parah pada bagian kepala, istri Saruri tidak dapat diselamatkan.
Ia tewas saat dalam perjalanan menuju rumah sakit.
Kondisi Pak Saruli ini sendiri sekarang di bawah penanganan kita, datang masih sadar penuh.
Tanda-tanda vital masih dalam kondisi yang baik, dalam batas normal.
Pulangnya itu istrinya yang duluan, jarak 10 meter atau 15 meter dari suaminya.
Habis itu istrinya digulung oleh beruang ini.
Tim dari Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam Provinsi Riau dan warga saat ini masih melakukan perburuan untuk menangkap hewan buas tersebut.
Zainul Ahsan Tanjung, Pekanbaru.
Korban penyerangan beruang, Saruli, saat ini masih dirawat di Rumah Sakit.
Umum Daerah Arif Ahmad Pekanbaru.
Korban mengalami luka serius akibat mendapatkan cakaran dan gigitan hewan tersebut.
Hingga saat ini Saruli masih belum sadar dan dalam perawatan intensif rumah sakit.
Sementara istri Saruli telah meninggal dunia.
Peristiwa penerkaman terjadi saat pasangan suami istri ini hendak menyadap karet di Desa Kampar Selasa kemarin.
Pulang dari 4 kilo dari tempat kebun karet itu.
Habis itu tahu-tahu datanglah beruang ini menangkap dia.
Itu dibantu oleh suaminya.
Sudah ditangkap suaminya itu, ditangkapin dulu suaminya, istrinya sudah tuh bisa tangkap suami lagi.
Lepasan suaminya diulang lagi istrinya.
Akhirnya istrinya meninggal.